GR.
Ya udah bentar ya, aku mau ambil.
Ya pakai ditanya lagi.
Ya sini Mas, aku antar ke kamar.
Aduh.
Makasih, Om Baik.
Makasih ya Pak ya, udah nolongin Rena.
Kan waktu itu saya pernah ngusir bapak dari depan rumah.
Malah mau saya teriakin maling.
Itu artinya kamu udah jaga Rena dengan baik.
Saya tuh kayak nggak asing gitu ngeliat muka bapak.
Kalau nggak salah.
Saya ngeliatnya di acara nikahannya Andin.
Bener kagak ya?
Oh, berarti nih orang mantan lakinya Andin dong.
Pan si Andin pernah cerita mantan suaminya itu nikah sama adiknya.
Kamu juga kalau nggak salah ada di nikahan itu ya?
Emang saya di situ agak cantik dikit.
Kamu kenal dengan Andin?
Justru saya.
Dulu tuh satu tempat kerja kita.
Terus sekarang saya jadi babysitter Rena deh.
Jadi kalian sangat dekat?
Kental banget.
Takut banget kita.
Apa Andin pernah cerita kalau dia ada masalah di rumah tangga?
Cerita apa ya, Pak, maksudnya gitu?
Masalah rumah tangga.
Mungkin soal mereka berantem atau apa aja.
Hah, ini orang apa jadi ngelidikin gini dah.
Udah kayak polisi aja.
Setahu saya sih kayaknya nggak ada deh, Pak.
Malah tuh ya pernikahannya Andin sama Pak Al, beuh, romantis banget.
Apalagi semenjak ada Rena.
Oh, kalau gitu Pak, kita mau pamit pulang dulu ya.
Sekali lagi makasih ya.
Sama Om Baik.
Dadah Om Baik.
Kalau seandainya kamu tahu sesuatu soal persoalannya Andin di rumah.
Tolong kamu kasih tahu saya.

Maaf, bukannya saya mau ikut campur, tapi.
Saya cuma tidak mau kalau nanti Andin justru disakiti.
Oh, iya.
yaudah kalau gitu saya juga pamit ya
Bye bye juga Rena cantik.
Dia bilang dia kagak mau Andin disakitin.
Lah bukannya dulu dia yang nyakitin Andin ya?
Makasih banyak loh, Ros.
Kamu udah support aku, udah semangatin aku.
Yang penting kamu harus tetap positif.
Michelle, anterin Tante Rosa ke depan ya.
Jadi sekarang Al tinggal bareng tante?
Enggak juga sih, Al kan tinggal sendiri.
Tante tinggal sendiri, lagi pula rumah tante yang lama kan sudah dijual.
Sekarang tante tinggal sama cucu.
Ada punya. Dia tuh anak angkatnya Al.
Al udah nikah belum, Tante?
You know Al, gak akan pernah mau disuruh menikah.
Your mother will be very happy dan akan tenang. Begitu juga sama tante.
Senang sekali ngeliat kamu bisa together nantinya.
Kalau Al belum nikah, kenapa diangkat anak ya?
Aku ini sama sekali belum mikirin pernikahan, Tante.
Aku tuh lagi fokus sama karir aku dulu.
Sounds familiar, sama Al juga begitu.
Ya udah deh.
Bobby kok ngerepotin saya terus.
Ya saya ngeliatin kamu dari CCTV lah dari tadi.
Jadi dari tadi pas kamu dulu kamu mantau aku dari CCTV?
Ya udah bentar ya, aku mau ambil.
Cincin nikah kamu mana, Mas?
Ketinggalan di mobil.
Kamu lepas cincin nikah kamu?
Iya, tadi saya cuci tangan, terus saya lepas.
Apa karena mau ketemu sama Michelle?
Percaya kok. Aku ambil minyak dulu ya.
Ya.
Kenapa sampai lupa cincin sih?
Oh iya, tadi ada yang datang ke sini nggak ya, Bu? Perempuan sekitar jam 10-an.
Tapi sepasang suami istri, Pak, mau adopsi.
Nggak ada tuh, Pak.
Nggak ada, Pak.
Ya udah kalau gitu. Makasih ya buat infonya. Saya permisi.
Silahkan, Pak. Salam.
Tidak ada yang datang ke panti jam.

Rentek juga.
rantak juga nih tulang
Ah.
Kalau benar Elsa, kenapa dia nggak datang?
Apa dia takut ya?
Atau malah bukan dia lagi.
Siapa ya yang udah ngejebak gue?
Kalau dia berani telepon gue.
Berarti orang itu tahu dong.
Kalau gue ngebuang bayi itu.
Nino udah cerita ke Mbak Andin.
Dan Mbak Andin.
Yang ngejebak gue biar datang ke panti.